Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Nadiem Anwar Makarim menegaskan.
Penghapusan ujian nasional akan dimulai pada tahun 2000.
Selanjutnya, ujian nasional akan digantikan dengan program asesmen nasional.
Asesmen nasional akan dibagi menjadi tiga.
Yaitu asesmen kompetensi minimum, survei karakter, dan survei lingkungan belajar.
Dalam asesmen nasional, guru tidak lagi mengevaluasi capaian murid secara individu.
Akan tetapi mengevaluasi dan memetakan sistem pendidikan berupa input, proses, dan hasil.
Nadiem juga menekankan orang tua maupun siswa tidak perlu cemas terkait perubahan ini.
Asesmen nasional untuk 2021 tidak memerlukan persiapan-persiapan khusus.
Maupun tambahan yang justru akan menjadi beban psikologis tersendiri.
Tidak usah cemas, tidak perlu bimbel khusus untuk asesmen nasional.
Untuk itu, mari kita semua bersama-sama mendukung pelaksanaan asesmen nasional mulai tahun 2022.
Nantinya, Kemendikbud juga akan membantu sekolah dan dinas pendidikan.
Dengan menyediakan laporan hasil asesmen yang menjelaskan profil kekuatan dan area perbaikan di tiap sekolah dan daerah.
Irwin Hiroshi Masayuki, CNN Indonesia.